Motor listrik yang digagas guru serta pelajar SMK ini dapat diubah kecepatannya sesuai keinginan pemesan.
Understanding the concept of how to grow the business.